Politikus Hanura Miriam S. Haryani divonis 5 tahun penjara dalam kasus pemberian keterangan palsu.
Hakim memvonis Miriam bersalah memberikan keterangan tidak benar saat menjadi saksi di sidang perkara korupsi pengadaan KTP elektronik dengan terdakwa Irman dan juga Sugiharto.
Satu, menyatakan terdakwa Miryam S. Haryani telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana dengan sengaja memberikan keterangan yang tidak benar dalam perkara tindak pidana korupsi. Dua.
Majelis Hakim menilai perbuatan Miriam tidak mendukung pemerintah yang sedang gencar untuk memberantas korupsi.
Hakim menilai Miriam dengan sengaja untuk memberikan keterangan yang tidak benar saat bersaksi dalam sidang kasus korupsi.
hakim menilai miriam dengan sengaja untuk memberikan keterangan yang tidak benar saat bersaksi dalam sidang kasus korupsi
Pesakitan. Miryam dilaporkan KPK karena memberikan keterangan tidak benar dan sejak Juli lalu ia pun duduk di kursi persidangan atas kasusnya. Miryam S. Haryani didakwa telah memberikan keterangan tidak benar di persidangan saat menjadi saksi atas terdakwa kasus megakorupsi KTP elektronik Irman dan Sugiharto. Dan saat itu, Miryam menyatakan jika pemeriksaan terhadap dirinya yang dilakukan penyidik KPK penuh dengan tekanan. Ia menyebut saat menjalani pemeriksaan oleh penyidik
Di KPK, ia sedang stres dan ditekan oleh penyidik KPK, Novel Baswedan.